Dan berikut total perolehan medali dalam Olimpiade 2016 Rio de Janeiro.
Amerika Serikat menjadi juara umum dengan meraih 46 emas.
Diikuti Inggris Raya di posisi kedua dengan 27 emas.
Dan Tiongkok ketiga dengan 26 emas.
Rusia di posisi keempat dengan 19 emas.
Dan Jerman kelima dengan 17 emas.
Sementara itu posisi ke-6 ada Jepang dengan 12 emas.
Posisi ketujuh ada Perancis 10 emas.
Kedelapan Korea Selatan dengan 9 emas.
Ke-9 dan ke-10 ada Italia dan Australia dengan 8 emas.
Sedangkan Indonesia berada di posisi 46 dengan 1 emas dan 2 perak.